kalau udah kayak begini kan kita nggak bisa diem dong
Jangan-jangan kita mau dibunuh satu-satu nih.
Film Hangout ditulis, disutradarai sekaligus diperankan langsung oleh Raditya Dika.
Film ini berbeda dengan karya Radit sebelumnya karena genrenya adalah thriller komedi.
Bawang putih itu nggak binal, Sur. Nggak binal.
Film Hangout bercerita tentang 9 orang public figure yang mendapat undangan hangout ke sebuah pulau dari seorang yang misterius.
Mereka dijanjikan sejumlah uang dengan syarat harus pergi ke sebuah rumah di tengah pulau terpencil.
Malapetaka mulai terjadi ketika Matias Mucius meninggal karena diracun dan satu persatu undangan lainnya juga menjadi korban.
Dalam film ini, para artis dituntut memerankan karakter sesuai nama mereka masing-masing.
Kayaknya pembunuhnya salah satu dari kita.
Tak hanya artis papan atas, YouTubers juga digandeng Raditya Dika untuk berakting di film Hangout.
Salah satunya Bayu Skak, YouTubers Indonesia yang kerap mengunggah banyolan berbahasa Jawa ke dalam video blog miliknya.
Kabeh gak usah dijelasno lah.
Prosesnya itu sangat jauh berbeda karena di film itu kita berdialog.
Sementara kalau misalnya di YouTube kita kan cuma bicara ke kamera kayak gini nih.
Bicaranya satu arah yang dinamakan dengan monolog.
Monolog sama dialog beda jauh gitu kan.
Jadi itu yang digembleng gitu.
Sementara aku masih mindsetku kayak ngomong ke kamera gitu.
Hei, apa kabar kalian semuanya gini.
Ya.
Proses syuting dilakukan pada bulan Oktober 2016 di beberapa lokasi menarik seperti Pulau Sangiang
Dan Gunung Halimun.
Film Hangout tayang perdana pada 22 Desember 2016.
Dan dalam waktu 3 hari menyedot perhatian lebih dari 600 ribu penonton.